Bro, aku masuk, masuk, masuk.
Duduk, duduk, duduk.
Pengantennya mana, Wak?
Katanya ada pesta.
Akum bilang ada.
kangen cuy teh kenapa
Dede udah gak kuat tinggal di sini.
Dede udah gak kuat.
Dede udah gak tahan sama sikapnya emak.
Dede cantik yang sabar ya.
Kan sebentar lagi bis Lebaran kita nikah.
Lebaran teh masih lama, A.
Masih sebulan lagi.
Dede teh udah gak kuat tinggal di sini.
Emak teh selalu ngebanding-bandingin Dede sama Encuy, A.
Emang cuy teh siapa?
Cuy teh cuma tetangga waktu dulu di Cibarengkok.
Tapi emak tuh lebih sayang sama Encuy daripada Dede.
Padahal Dede teh cucunya, A.
Karena emang sifat emak kayak begitu.
Dede cantik harus banyak bersabar.
Aa teh mau belain Dede atau belain emak sih?
a a t gak pernah tau gimana sakitnya hati dede diginiin sama emak
ini kita kalo yeon banyak senyum giacher

Semoga tidak terjadi apa-apa sama dede cantik.
Kalau Mimin boleh kasih pendapat sih.
Lebih baik Kang Encuy teh keluar saja dari rumah Maeros.
Biar kita jadi lebih tenang.
Nanti lama-lama hubungan kita jadi tidak bagus sama Dede.
Akang juga mikirnya begitu, Min.
Tapi akang teh mau minta pendapat sama Mimin.
Kalau Kang Encuy tidak di rumah Maeros lagi.
Kang Encuy mau tinggal di mana?
Tapi ini bukan alasan Kang Encuy, kan?
Supaya ada alasan buat kabur dari Mimin.
Akang teh mau siap-siap dulu, mau pindahan.
Yaudah, Akang jalan dulu ya.
Assalamualaikum Wasain.
Bro, aku masuk, masuk, masuk.
Duduk, duduk.
Duduk.
Pengantennya mana, Wak?
Katanya ada pesta.
Akum bilang ada ini organ tunggal.
Saya lupa tuh, Kum.
Minumannya, Teh.
Ya ampun, udah lama. Aduh.
Saya teh udah lama bener nggak minum minuman seperti ini, bro.
Minum dulu.
Tok, minum dulu.
Jangan diminum, nanti kamu mabuk.
Mabuk kayak di angkot, Kum.
Diminum atuh, Doi.
Ini rasa jahe ya, Kum.
Dokter Claranya masih banyak kerjaan, Wasain.
Ini pengantinnya baru datang.
Alhamdulillah, akhirnya pengantinnya datang juga.
Selamat Bu Guryola ya.
Kum, selamat atuh, Kum.
Ini amplopnya saya kasih pengantin pria atau wanita?
Tahu maksud di.
Kamu aja, Kum, yang megang ya, Kum.
Ayo, ayo, minum. Bro Aceng, Bro Aceng.
Ayo tuh, mangga diminum.
Ini teh benar ada selamatan?
Iya, Mbak In, selamatan rumah.
Kum, kamu udah beli rumah sama Bu Guru Yola, kok nggak ngomong-ngomong?
Tua, nggak inget umur, bukannya ibadah malah asik-asikan pesta.